Penerapan sanksi tilang ganjil genap memasuki hari kedua dan di sejumlah ruas jalan masih ditemukan adanya pengendara mobil dengan plat tidak sesuai dengan tanggal.
Akses keluar masuk tol atau rem off juga menjadi salah satu titik yang dijaga oleh polisi.
Sejumlah kendaraan yang keluar dari tol dalam kota kawasan Selipi, Jakarta Barat ditilang oleh polisi karena melanggar aturan ganjil genap pada Selasa pagi.
Selain itu, pelanggaran juga kerap ditemukan di persimpangan seperti di kawasan Tomang.
Dan meskipun demikian, menurut Kasat Lantas Polres Jakarta Barat, angka pelanggaran jauh menurun jika dibandingkan dengan masa sosialisasi yang berlangsung pada pekan lalu.